Tiap kaki melangkah di hadapmu dinda.
Adakah sedikit getar hati terasa?
Saat senyum terlukis di wajahmu cinta.
Ada kau wajahku hadir dalam semesta.
Meski ku bukan siapa-siapa.
Namun ingin hati sekedar hadir menyapa cinta.
Memastikan kau terjaga dalam lembayung jingga.
Berharap nyawaku ada selintas.
Di dalam senjamu.
Oh, oh, oh, oh, Adinda, di mata ini kau terindah.
Meskipun belum tentu kau tahu aku ada.
Mungkin kau hanya memandang aku sebelah mata.
Tapi aku tak peduli.
Itu ku tahu ku jauh dari nomor satu.
Diriku bukan siapa-siapa.
Namun ingin hati sekedar hadir menyapa cinta.
Biarkanlah suka yang kini ku rasa.
Tetap jadi sebuah angan.
Dia masih rahasia.
Namun jangan sia-sia.
Selintas di dalam senjamu.
Memandang aku sebelah mata.
Adinda, di mata ini kau terindah.
Meskipun belum tentu kau tahu aku ada.
Mungkin kau hanya.
Memandang aku sebelah.
Mata.